Kisah memilukan juga mewarnai hari pertama sekolah di Jawa Timur.
Puluhan siswa dan wali siswa Sekolah Dasar Negeri Banu Aju Barat Sumenep.
Gelar aksi demo di hari pertama masuk sekolah.
Mereka memprotes sikap kepala sekolah yang egois dan kurang peduli nasib pendidikan siswanya.
Hingga jumlah siswa terus merosot.
Sementara puluhan siswa SD Negeri 2 Bangunsari Ponorogo terancam putus sekolah.
Pasalnya sekolah ini ditutup oleh pihak dinas yang diduga dilakukan secara sepihak.
Sedangkan upaya penggabungan sekolah yang dilakukan pihak dinas pun sampai hari ini juga belum jelas.
Puluhan siswa dan wali murid Sekolah Dasar Negeri Banuayu Barat 1 Kecamatan Batang-Batang, Kabupaten Sumenep, Madura.
Senin pagi menggelar aksi demo.
Mereka tak terima dengan kebijakan sekolah yang dianggap kurang peduli.
Dengan nasib pendidikan siswanya.
Akibatnya, jumlah siswa di sekolah ini terus merosot hingga hanya tinggal belasan siswa saja.
Parahnya lagi, di hari pertama penerimaan siswa baru, tak ada satupun siswa baru yang mendaftar.
Melihat kondisi ini, wali murid mengancam akan memindahkan anaknya ke sekolah lain.
Jika kepala sekolah tak segera diganti.
Saya aja anak udah sekolah kelas 2, tetapi pindah dari sini kalau tetap kayak gitu.
Sementara pihak sekolah tidak membantah bahwa sejak beberapa tahun terakhir.
Jumlah siswanya terus merosot.
Hal ini diduga akibat adanya masalah di internal sekolah.
Sekolah menanggapi wajar.
Barangkali sekolah banyak kekurangan yang harus dikritisi oleh wali murid.
Sementara di Ponorogo, sedikitnya 20 siswa Sekolah Dasar Negeri 2 Bangunsari terancam putus sekolah.
Sebab saat ini seluruh guru yang ada di sekolah ini sudah dimutasi oleh pemerintah daerah ke sekolah negeri lain.
Sampai sekarang gurunya gimana?
Wali murid mengaku sebelumnya memang pihak sekolah hendak melakukan penggabungan SDN Bangusari 1 dan 2.
Namun, sampai hari ini belum ada titik temunya.
Sudah ada sosialisasi, tapi kan belum ada kesepakatan dari kita.
Belum ada negosiasinya.
Tahu-tahu kan sekolah katanya ditutup.
Juliana, kepala sekolah SDN 2 Bangunsari, justru memilih kabur saat hendak dikonfirmasi.
Sementara pihak Dinas Pendidikan.
Masih enggan memberikan keterangan terkait permasalahan ini.